Tukang ojek gimana mau kaya? Jam segini aja belum mangkal.
Pur, kamu yang sering datang lebih pagi dari ojak, sampai sekarang belum kaya juga.
Bukan ngeledek atuh Pur. Kata bapak saya, jadi orang itu nggak boleh sombong, nanti kualat.
Gue kan udah diem.
Ndin jalan dulu ya, Be.
Mudah-mudahan dagangan lo laku ya.
Kong, Bobby berangkat dulu ya.
Ya Bob, lu sekolah yang rajin ya, biar cepet kaya.
Biasanya sekolah yang rajin biar pinter, Kong, bukan biar kaya.
Kalau udah pintar kan lu cepet kaya.
Ngapa kagak sekalian aja sih pamitnya?
Ada aja ya.
Mama ndak punya duit.
Salam.
Lagi. Abang jadi ngerasa bersalah mulu. Makin minus aja.
Tapi emak lo gak mau tahu.
Ayah berangkat dulu ya.
Ai mau dimasakin apa hari ini?
Ayam juga boleh.
Kalau daging sama ayam mah belum bisa.
Uangnya belum cukup.
Kok dikotorin lagi?
Maafin ya, Bun Bun.
Lia nggak sengaja.
Kita jadinya tinggal di mana?
Di rumah emak.
Apa nyari kontrakan?
Udah tahu lama pakai nanya. Heran. Nyebelin. Ngapain aja sih?
Maaf tadi ikat tali sepatunya lama.
Justru waktu SD aku lebih jago ngikat tali sepatunya.
Bunga, kok kamu masih di sini? Kamu kan udah berangkat dari tadi.
Iya, Pak. Nanti.
Tapi angkotnya penuh terus. Ya kan, Bob?
Kalau nggak tinggal di rumah emak, kita tinggal di mana, Bang?
Yang kontrak lagi.
Iya, maksud Tati kita ngontrak di mana?
Nah itu yang abang bingung.
Kontrakan kosongnya Haji Sodik udah diisi sama si Ani.
Kalau kontrakan Babe?
Satu-satunya kontrakan Babe yang kosong udah mau diisi sama Tisna.
Terus kita tinggal di mana, Bang?
Ya kagak tahu, kan tadi bang bilang.
Kamu belum berangkat?
Belum, lagi nunggu angkot.
Mobil engkong udah ada yang mau beli belum?
Ini baru mau dicari yang belinya.
Udah, lo gak usah mikirin soal kontrakan, biar abang aja yang mikirin.
Iya, jalan sekarang.
terus berangkat sama bunda
kenapa abang idah lilih diri
nah langsung dah berangkat
udah subs durasi
nih lah bentar aja
udah berangkat tau nggak sih
vi bahas mas
Ojak mana? Belum datang. Ya elah. Tukang ojek gimana mau kaya? Jam segini aja belum mangkal.
Pur, kamu yang sering datang lebih pagi dari ojak, sampai sekarang belum kaya juga.
Lo ngeledek gue? Bukan ngeledek atuh, Pur. Kata bapak saya, jadi orang itu nggak boleh sombong, nanti kualat.
Oh iya Pur, kata bapak saya. Gue kan udah diem. Kenapa lu nasehatin pakai kata-kata bapak lu?
Siapa yang mau ngasih nasihat bapak saya atuh, Pur?
Lah itu tadi lu bilang.
Kata bapak saya. Saya teh mau cerita. Kata bapak saya, Babe mau jual mobilnya.
Itu gue udah tahu.
Pelan-pelan ngapa teriaknya?
Eman, yang namanya teriak itu ya harus kenceng.
Kalau ndak kenceng, gimana orang-orang pada dengar?
Emang siapa yang mau denger? Yang mau beli. Mana yang beli?
Wur. Cang hijau.
Pur. Yang yo.
Enggak, langsung ke pangkalan aja.
Emang kenapa mobil Babe mau dijual?
Kata bapak saya, Babete mau naik haji, Pur.
Pur, kamu gak kepengen punya mobil?
Beli aja atuh Pur mobilnya Babeh.
Itu teh doa.
Kamu minta dicicil aja tuh sama Babe.
Kalau gue punya duit.
Pasti udah gue beli.
Bisa nganterin Ineke ke mall.
Nggak kena debu.